Sebagai cabang olahraga yang kini resmi dipertandingkan di SEA Games 2019.
Indonesia menganggap serius potensi medali yang bisa diraih dari electronic sports atau e-sports.
Sejak awal September lalu, tim nasional esports Indonesia telah mempersiapkan 21 atlet terbaik.
Yang akan turun di 6 nomor yang dipertandingkan.
Informasi ini sekaligus menutup CNN Indonesia Sports kali ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Anita Mai pamit undur diri, selamat beristirahat dan salam sports.
Bicara electronic sport atau e-sport, game Dota 2 ini adalah salah satu game yang cukup populer di dunia.
Terutama di kawasan Asia Tenggara.
Nah, bicara tentang kawasan Asia Tenggara, kawasan ini adalah kawasan dengan peningkatan jumlah e-sport tercepat di dunia.
Diperkirakan di tahun ini, di tahun 2019, jumlah penonton e-sport di Asia Tenggara ini mencapai angka lebih dari 40 juta orang.
Dan setelah menjadi cabang olahraga eksebisi.
Di Asian Games 2018, e-sport akhirnya secara resmi dipertandingkan di SEA Games 2019 di Filipina.
Total akan ada 6 medali emas yang diperebutkan.
Kira-kira atlet e-sport Indonesia dapat merebut berapa medali ya di Filipina nanti? Complexity.
Setelah menjalani proses seleksi dari sejumlah turnamen yang ada, di SEA Games 2019 nanti,
Atlet e-sport Indonesia akan turun di 6 nomor yang dipertandingkan, yaitu Mobile Legends,
Ditargetkan dapat meraih dua medali emas.
Tim e-sport Indonesia sejak akhir September lalu telah melakukan pemusatan latihan nasional.
Atlet Dota 2 Indonesia ini menjalani serangkaian uji coba dan berlatih secara intensif.
Di bootcamp di kawasan Rawabuaya, Jakarta Barat selama hampir 2 bulan terakhir.
Pembahasan taktik dan strategi permainan menjadi menu latihan sehari-hari.
Tegang, terus nervous pasti ada sih, cuman kayak kita harus tetap fokus.
Gak boleh jadi hambatan buat kita gitu, buat dapetin medali emas.
Penting sih, karena di kita main game juga satu hari itu bisa sampai 10 game gitu.
Misalkan kalau fisik nggak kuat gitu bakal susah gitu. Kita butuh stamina juga.
Kalau kita punya kesempatan buat lu ngebantu ngambil objektif, lu harus datang cuy. Nggak boleh enggak.
Sama seperti cabang olahraga lain, peran pelatih dalam timnas Dota 2 Indonesia ini juga sangat penting. Karena dibunuh dibunuh Iya.
Taktik dan strategi yang diterapkan ditambah analisa kekuatan lawan menjadi faktor kunci untuk meraih kemenangan.
Cuman kalau mungkin di bola itu 4-3-3 gitu-gitu kan ya. Kalau di esports mungkin tergantung hero-nya.
Misalkan hero Dota itu kan ada banyak, ada 100 lebih lah ya.
Mungkin hero ini bagus nih, dua mungkin kombinasi dengan ini nih bagus nih.
Mungkin basically strateginya seperti itu.
Jadi apa yang harus kita lakuin buat awal, buat early game-nya, kayak menit-menit awal, menit-menit pertengahan atau menit-menit akhir gitu.
Jadi buat lebih ke matengin eksekusinya aja sih.
Kadang ada sesuatu hal yang nggak dilihat oleh player karena player itu biasanya fokus.
Dengan apa yang ada di layarnya, jadi kadang nggak ngerti atau nggak melihat kejadian apa kejadian.
Jadi pelatih itu sebagai analisis ketika game itu main, terus mereka jadi kayak menarik benang merahnya lah ketika game itu sudah selesai.
Perhatian dan dukungan yang diberikan pemerintah pada cabang olahraga e-sport juga sudah cukup besar.
Namun sebagai cabang yang baru pertama kali resmi dipertandingkan di ajang multi event,
Membuat e-sport masuk kategori sebagai cabang olahraga klaster 4 untuk alokasi distribusi dana pelatnas.
Demikian, cabang baru ini belum mendapat banyak fasilitas dari pemerintah.
Angka ini sudah termasuk untuk honorarium atlet dan ofisial, akomodasi selama pelatnas, dan biaya untuk tryout di dalam dan luar negeri.
Kita tahu kan e-sport belum mempunyai prestasi di multi event karena keikutsertaan di multi eventnya ini baru di Filipina. Sehingga
Walaupun dia sudah punya beberapa atletnya juaraan dunia, tetapi karena kriterianya kita multi event, dia masih masuk klaster 4.
Nah, karena masuk di klaster 4 tentunya berdampak terhadap jumlah

kalau tadi ditanyakan berbicara tentang kelas keempat kita tidak tahu
Perbandingan dengan bulu tangkis sama angkat besi tentu berbeda, karena bulu tangkis angkat besi kan ada di klaster 1.
Klaster 1 dia dapat fasilitasi di atas 10 M. Sementara untuk klaster 4 ini rentangnya itu kami verifikasi.
Semua cabor tidak sama, sesuai dengan kebutuhan antara 1 sampai 2,5 M di klaster 4 ini.
Perkembangan e-sport di Indonesia selama beberapa tahun terakhir memang termasuk salah satu yang terbesar di dunia.
SEA Games 2019 ini mestinya bisa menjadi momentum yang tepat untuk dapat melahirkan atlet-atlet.
E-sport nasional yang berprestasi di dunia internasional. Kita harus tunjukkan kepada dunia kita itu siapa. Go Garuda! Go Indonesia! Erlangga Wisnuaji, Lastonga Pebro, Jakarta.